Coba untuk menghubungi Kadiv Humas Polri dan juga perwakilan dari Kompolnas, namun sampai dengan saat ini belum ada yang bisa bergabung dalam diskusi kita malam hari ini. Saya langsung saja ke Pak Sugeng, melihat ini sebenarnya bukan hal baru ya, bagaimana penampilan-penampilan anggota Polri kita yang disorot karena terkesan atau terlihat mewah. Nah, dengan apa yang tergambar berbanding terbalik, alias mungkin buat sedikit banyak orang agak kurang masuk di akal dengan pendapatan yang diterima oleh anggota polisi, apakah wajar kalau akhirnya masyarakat ini bertanya-tanya, ini uangnya dari mana, kok bisa gayanya kelihatan mewah, padahal mungkin gajinya jauh tuh dari barang-barang, harga barang-barang tersebut?
Jadi Mbak harus dibedakan gaji dengan pendapatan, Mbak.
Kalau gaji sudah terukur bersama dengan tunjangannya.
Kalau pendapatan yang nggak terukur, Mbak, ya coba itu lihat.
Kapolres Bandara Soekarno-Hatta yang di PT.
Dia mendapatkan hasil dari tindakan yang tidak terpuji itu dolar dalam bentuk 300.000 dolar Singapura dan 200 sekian ribu dolar Amerika.
Itu pendapatan, Mbak.
Kalau gajinya ya kecil.
Artinya ya kalau cuma beli baju 7 juta, beli sepatu 5 juta.
Atau 10 juta.
Terimanya duit aja 300 ribu dolar ya. Singapura.
Ribu dolar apa namanya Amerika.
Itu berapa tuh, Mbak? Ya.
3.000 dolar Singapura itu kan sekitar 3 miliar ya.
Kemudian 2000 sekian itu sekitar 6 miliar ya.
Jadi menurut Pak Sugeng.
Kalau ada anggota Polri, anggota polisi yang dandanannya, tampilannya atau membeli barang-barang yang mewah yang mereka kenakan.
Dan jauh dari gaji yang mereka terima itu bukan dari pendapatan yang tidak wajar.
Pendapatan kotor artinya begitu?
Nah, pertanyaannya pendapatannya itu legal atau tidak?
Nah, ada pendapatan yang legal ya.
Dari usaha yang sah.
Usaha yang sah itu bahkan ada yang diatur dalam peraturan tuh.
Bahwa seorang anggota Polri bisa memiliki saham atau usaha yang berada di luar jangkauan kewenangannya.
Saya tahu banyak oknum Polri itu ngelola tambang, Mbak.
Jadi seperti ditangkapnya.
Tuhas Budi oleh Dirkrimsus Polda Kaltara, itu kan duitnya berlimpah-limpah.
Dia cuma hanya sebagai operator dari beberapa petinggi Polri.
Jadi itu yang terjadi.
Karena itu betul nggak sih aturan itu ada untuk ngapain? Untuk dilanggar.
Aturan itu ada untuk dilanggar.
Bukan untuk ditaati.
Dan itu yang terjadi di tubuh Polri saat ini.

Jadi itu yang Anda lihat yang ada di Polri saat ini.
Artinya kemewahan kemewahan yang seperti tidak wajar itu berasal dari pendapatan yang tidak legal.
Ya bisa ke sana gitu loh ya.
Jadi kalau mau ada ya, menurut saya audit aja itu.
Kekayaannya mereka gitu.
Dulu kan pernah ada rekening gendut itu.
Isu rekening gendut ya.
Sekarang diperiksa aja kekayaan mereka.
Ya, yang tunai di rekening.
Yang apa yang di rekening.
Yang tunai kan kita tidak tahu.
Nah, yang tunai ini kemudian ditampilkan dalam tampilan kemewahan.
Kalau memang itu ada.
Tapi jangan juga loh, ada yang pakai branded tuh harganya cuma 200-300 ribu loh.
Artinya harus ada pemeriksaan secara menyeluruh.
Audit tadi seperti yang Pak Sugeng sampaikan.
Untuk mengetahui apakah ini dari pendapatan yang legal atau yang tidak legal.
Konsisten pada.
Iya, Pak Sugeng, silakan Pak Sugeng.
Saya masih mendengarkan.
Kalau konsisten pada aturan.
Kita tidak berhenti pada soal diskusi dan juga publikasi seperti ini.
Pak Kapolri harus menurunkan Irwasum.
Untuk memeriksa ya.
Inspektur Pengawasan Umum maupun Propam.
Soal kedisiplinan itu kan ada.
Peraturan disiplin untuk tidak boleh memamerkan kemewahan.
Sekarang yang diisukan salah satu polisi bintang itu.
Mau diperiksa nggak?
Kan enggak juga ya.
Jadi menurut saya begini ya.
Apakah boleh orang menjadi kaya raya?
Tetapi harus halal ya.
Harus legal ya.
Yang kedua beginilah.
Kalau orang Jawa bilang.
Ngerti nggak maksudnya?
Silakan Pak Sugeng coba dijelaskan.
Supaya tidak misinterpretasi nantinya.
Oh, jadi saya jelasin ya.
Jadi kalau Anda kaya,
Tapi Anda itu polisi.
Jangan kamu tampilkan kekayaanmu, ya.
Masalah secara sosial.
Dan sosial itu perlu.
Ini berlanjut ke pertanyaan saya berikutnya.
Ada peraturan mengenai kedisiplinan itu tadi untuk tidak memamerkan kemewahan yang dimiliki tidak hanya oleh anggota tapi juga keluarga.
Tapi kenyataannya masih banyak baik anggota atau keluarga yang cukup menyita perhatian dari masyarakat dengan.
Mengenakan, menggunakan barang-barang branded atau barang-barang mewah yang tadi tidak sesuai dengan gajinya gitu.
Mengapa Anda melihat hal ini?
Wah, saya udah sering nonton itu ya.
Jadi kalau para Bhayangkari, ibu-ibu Kapolres, pejabat, itu jalan-jalan itu branded semua, ya foto-foto.
Ya, dan dipertontonkan.
Seperti itu loh.
Ini bisa saja dia tidak mengerti peraturan disiplin dan kode etik Polri ataupun peraturan internal.
Bisa juga dia tahu, tetapi dia cuek aja, ya.
Nggak peduli orang ini duit-duit gua kok.
Nah, yang begini ini ya sebetulnya yang membuat masyarakat nggak percaya sama oknum-oknum Polri.
Nggak percaya peraturan itu dibuat untuk membuat kebaikan.
Peraturan itu dibuat untuk dilanggar.
Ketika dilanggar juga ada penindakan apa tidak.
Oh ya, nggak ada yang ngelapor sih katanya.
Pak Sugeng, ketika rapat bersama DPR, Kapolri beberapa saat yang lalu, DPR sempat menyentil.
Kapolri. Katanya anggota polisi gayanya seperti raja.
Apakah Anda juga sejalan dengan pernyataan dari anggota DPR ini?
Ya benar juga.
Kata anggota DPR ya.
Tapi anggota DPR juga dicek juga penghasilannya berapa.
Dengan telunjuk satu, yang empatnya kepada dirinya sendiri.
Jadi saya bilang tadi, kalau Anda kaya bukannya dilarang.
Tapi Anda harus sensitif sosial.
Karena hidup Anda diikat dengan peraturan yang ketat.
Terima kasih Pak Sugeng Teguh Santoso.
Intinya tidak ada yang salah jika ingin bercita-cita menjadi kaya.
Tapi yang jadi pertanyaan adalah tadi sensitivitas dan juga transparansi.
Apakah itu didapatkan dari pendapatan yang wajar atau tidak wajar?
Terima kasih Pak Sugeng sudah bergabung dengan kami malam hari ini.